Prosesi Haul Syekh Jumadil Kubro di Kompleks Pemakaman Troloyo Mojokerto Minggu siang berlangsung ricuh.
Ratusan warga terlibat aksi saling dorong dan juga berdesak-desakan saat berebut tumpengan yang berisi makanan serta buah-buahan.
Warga meyakini jika mendapatkan hasil bumi akan membawa keberkahan.
Ratusan warga langsung menerobos barikade aparat keamanan yang berjaga di sekitar kompleks pemakaman Troloyo.
Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur usai pembacaan doa.
Mereka berlarian menuju gunungan tumpeng besar yang berisi makanan, buah-buahan, serta hasil bumi lainnya.
Akibatnya, aksi saling dorong dan berdesakan pun tak terhindarkan.
Bahkan di antara warga yang berebut, sebagian nekat naik ke atas gunungan tumpeng dan nyaris terjatuh.
Meski berdesakan dan terinjak-injak saat berebut, namun warga senang karena mendapatkan sebagian isi tumpeng yang disajikan dalam haul Syekh Jumadil Kubro.
Syekh Jumadil Kubro dipercaya warga sebagai ulama besar penyebar ajaran Islam di Pulau Jawa.
Dengan berebut dan mendapatkan makanan atau buah-buahan, warga meyakini akan mendatangkan berkah.
Acara rebutan tumpeng ini selain sebagai peringatan Haul Syekh Jumadil Kubro,
Juga sebagai upaya pelestarian kebudayaan warga Trowulan.
Sebelumnya, gunungan tumpeng yang berisi makanan.
Buah-buahan serta hasil bumi ini diarak dari Pendopo Agung Trowulan.
Menuju kompleks pemakaman Troloyo yang berjarak 2 km.
Arak-arakan ini diawali kirab budaya yang menggambarkan kebudayaan Jawa dan Islam.